Inilah rekaman CCTV yang memperlihatkan detik-detik kecelakaan yang melibatkan
Truk bermuatan ayam dan sepeda motor di Jalan Gemuruh, Kecamatan Bawang, Banjarnegara, Jawa.
Tengah Rabu pagi. Truk yang dikendarai oleh BH mencoba menyalip kendaraan lain yang berada
Di depan saat melaju dari arah Banjarnegara menuju Banyumas. Naas, truk menabrak sepeda.
Motor yang dikendarai seorang pelajar SMA dari arah berlawanan. Korban pun terlempar sejauh
Meter dan tewas di lokasi. Kamis pagi, petugas Satlantas Polres Banjarnegara menangkap sopir.
Truk di wilayah Banyumas. Akibat peristiwa ini, tersangka pelaku dapat dijerat dengan Undang-Undang.
Lalu lintas dan angkutan jalan dengan ancaman hukuman 6 tahun penjara. Muhammad Taufik,
Tahun, warga Desa Curah Tulis, Kecamatan Tongas, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur, tewas tertabrak.
Kereta api Sri Tanjung rute Yogyakarta Banyuwangi pada Kamis sore. Peristiwa itu bermula saat korban
Motor metik. Tepat di perlintasan kereta api tanpa palang pintu, korban melintas tanpa menyadari.
Datangnya kereta api. Kecelakaan pun tidak terhindarkan yang membuat tubuh korban terpental.
Hingga masuk parit dan tewas. Petugas dari unit Laka Lantas Polres Probolinggo Kota saat melakukan
Olah TKP mengatakan early warning system atau tanda peringatan datangnya kereta api dalam
Kondisi mati karena aki yang hilang. Sebuah bus rute Surabaya Yogyakarta yang mengangkut
Lima penumpang serta tiga awak mengalami kecelakaan tunggal.
Dan terjun ke sawah sedalam 2 meter di Jalan Bypass Klaten, Jawa Tengah. Akibatnya, bagian depan
Bus rusak dan kaca depan mobil pecah. Seorang penumpang menderita luka ringan. Proses evakuasi.
Bus dilakukan dengan menggunakan dua truk derek. Evakuasi badan bus membutuhkan waktu sekitar
1 jam. Lalu lintas di lokasi juga dialihkan ke jalur alternatif. Kanit Gakum Satlantas Polres.
Klaten Iptu Slamet Raharjo menduga pengemudi bus mengantuk sehingga kehilangan konsentrasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.